Dari ulahnya papanya Raja.
Jadi dari semua perempuan yang udah berhubungan sama si Irsyad itu,
Dan lo harus tahu, yang dipedulin cuma Raja.
Ya ampun Diego.
Aku turut prihatin.
Dan satu hal lagi yang lo harus tahu.
Bokap gue itu ngasih.
Raja sudah lama nggak ketemu sama ayahnya, Bos.
Karena Irsyad sudah lama meninggalkan raja.
Waktu Raja masih SMA.
Ini udah jelas sekali.
Ternyata papanya Raja papanya kamu.
Dan kalian itu kakak beradik.
Jadi Mas Roy bukannya mau meeting?
Akan memberikan informasi.
Rahasia mengenai Mona. Oke. Kamar
07 ya?
Sebenarnya dia mau ketemu siapa sih?
Oh, Bapak lurus aja, nanti Bapak belok ke kanan ya.
Makasih, Mbak, ya. Sama-sama.
Selingkuh kan kamu?
Mama apa-apaan sih?
Siapa yang selingkuh?
Ya kamu yang selingkuh.
Siapa dia jawab?
Mama tenang dulu.
Mama tenang dulu.
Sabar dulu ya.
Saya lihat kamu selingkuh.
Terus saya suruh sabar.
Kamu gak usah jelasin apa apa sama saya.
Saya udah lihat semuanya.
Gara-gara kecemburuan mama.
Gara-gara mama marah nggak jelas.
Sekarang perempuan itu pergi.
Terus kenapa kalau dia pergi, ha?
Nyusulin dia kamu.
Janjian mau ketemu sama perempuan itu.
Karena Papa mau dapat informasi tentang Mona.
Ngapain juga harus di kamar hotel?
Roy sama Citra ribut besar.
Gara-gara drama perselingkuhan yang aku buat.
Telepon Citra ah.
Kali-kali aja dia butuh bahu untuk menangis.
Duh, kamu suaranya kenapa?
Aduh, suami kamu itu kenapa lagi?
Gimana kalau kamu curhatnya ngobrol di rumah aja?
ya kamu ke rumah biar bisa berbicara sama suami kamu
Daripada di sini ditelepon gak enak kan?
Ya oke, saya akan datang ke rumah ibu.
Saya juga lagi gak pengen pulang sekarang.
Ya udah, aku tungguin ya di rumah.
Kamu tuh korban dari ulahnya papanya Raja.
Jadi dari semua perempuan yang udah berhubungan sama si Irsyad itu,
Dan lo harus tahu, yang dipedulin cuma Raja.
Ya ampun Diego.
Aku turut prihatin.
Dan satu hal lagi yang lo harus tahu, ya.
Bokap gue itu ngasih semua harta warisannya ke Raja.
Diingat aja enggak sama dia.
Tapi lo jangan salah paham dulu mungkin.
Ini semua bukan ulahnya Raja.
Mungkin di saat itu.
Papa kamu tuh gak tahu kamu ada di mana.
Enggak, Putri.
Satu hal yang pasti gue tahu, Raja itu nggak mau gue diakui sebagai anaknya Irsyad.
Dan itu semua karena dia tuh mau semua harta warisan Irsyad itu jatuh ke tangan dia.
Tapi gimana pun juga, Diego.
Kalian ini kan kakak beradik.
Kalian tuh harusnya rukun.
Kayak masalah kita sama deh, Putri. Ya kan?
Clara sama lo, kalian kakak adik tapi gak berhubungan baik, ya kan?
Justru dia mau ngebunuh lo, sama seperti Raja.
Dia mungkin nggak ngebunuh gue, tapi dia ngambil semua harta warisan itu.
Mungkin dibalik ini semua, kita bisa dapetin yang terbaik.
Mau sampai kapan pun gue gak akan ngakuin Raja itu sebagai kakak tiri.

itu sebagai kakak tiri gue ya

Tolong lo bantuin gue untuk hancurin hidupnya Raja.
Karena miliknya Raja itu juga milikku.
Terus mau kamu apa?
Ambil semua milik Raja.
Aku mau nolak tapi.
Putri, lo harus tahu gue ngelakuin ini semua.
Itu demi almarhumah nyokap gue.
Lo harus tahu, nyokap gue meninggal itu dalam keadaan dia itu menderita.
Cuman lo satu-satunya orang yang bisa bantuin gue.
Dan lo juga harus tahu kalau bukan karena Tante Andis.
Dari dulu gue udah mati.
Belum janji apa?
Aku butuh waktu.
Ampun deh, capeknya ya sebingit sih jadi pembentong ya.
Jadi majikan mah enak tinggal suruh ini suruh itu.
Kita badan yang rontok.
Itu si Mona sama Diego.
Ngapain ya dua-duaan di kamar?
Wah, jangan-jangan nih.
Ngomongin urusan yang seriusnya Bobi gitu sih.
Aduh, aduh, jadi kepo.
Tuh orang bener-bener gak tahu malu ya.
Ternyata di sini cuma mau jadi mata-mata.
Sri.
Lagi.
Kalau jalan itu hati-hati.
Dilihat dulu ada apa di lantai.
Ini kenapa jadi ada air ya di lantai?
Perasaan tadi pas saya lewat.